Gunung Api Raung yang berada di perbatasan Bondowoso, Jember, dan Banyuwangi, Jawa Timur masih terus menunjukkan peningkatan aktivitasnya.
Hingga Rabu pagi terpantau telah menyemburkan abu vulkanis setinggi 1.000 meter dari puncak kawah.
Dalam rekaman CCTV Pos Pengamatan Gunung Api PPGA Raung di Kecamatan Songgon, Banyuwangi, Jawa Timur.
Kepulan asap abu vulkanis masih tampak menyembur ke atas puncak Gunung Raung sejak Selasa malam hingga Rabu pagi.
Cahaya api juga masih terlihat memantul pada kepulan abu vulkanis yang membumbung ke atas puncak gunung.
Suara gemuruh juga terdengar hingga radius 15 km oleh warga yang ada di Dusun Sumberasih, Desa Sumberarum, Kecamatan Songgon.
Menurut warga, gemuruh yang terjadi bahkan sampai menggetarkan jendela maupun kaca-kaca rumah mereka.
Menurut Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi, meski telah mengeluarkan material pijarnya,
Hingga kini letusan Gunung Raung masih dalam
gemuruh raung masih dalam kategori aman